Keluarga Brigadir Yosua mengomentari pernyataan terakhir tersangka Ferdy Sambo.
Bibi Brigadir Yosua Roslin Simanjuntak menyayangkan Ferdy Sambo membuat keterangan berbelit-belit.
Ditemui pada hari Jumat, Roslin Simanjuntak menyebut semula Ferdy Sambo mengatakan
Brigadir Yosua melakukan pelecehan terhadap istrinya di rumah dinasnya di Jakarta.
Tetapi kemudian berubah di Magelang, Jawa Tengah.
Roslin mempertanyakan bila Yosua melakukan pelecehan di Magelang.
Lalu mengapa Ferdy Sambo membiarkan istrinya tetap dikawal Brigadir Yosua sampai ke Jakarta?
Sebagaimana terlihat dalam rangkaian CCTV yang diperoleh CNN Indonesia.
Ia menambahkan skenario tersangka yang berbelit-belit inilah hendaknya diselidiki oleh tim khusus.
Atas nama keluarga Brigadir Joshua, Roslin meminta tersangka Ferdy Sambo segera bertobat dan berkata jujur.
Mohon ke itu ya, ke Kapolri ya.
Jangan itu, tolong Pak Kapolri tegas ya, jangan terlalu berbelit-belit lah ini skenario-nya ini.
Ini jadi pusing, ini masyarakat pun jadi pusing, netizen pun pusing semua dibuat skenario-skenario Pak Ferdy ini.
Kalau memang betul kemarin di Magelang, apakah seorang irjen ya, seorang jenderal
Membiarkan lagi istrinya dikawal oleh yang sudah merusak dia, merusak istrinya itu.
Yang benar aja Pak, bertobatlah Pak, akuilah.
Jangan malu bertobat karena Tuhan.
Meminta pertobatan.